Tega sekali kau, Raka. Rai, Rai, Rai, Rai. Sungguh, sungguh dirimu adikku yang sangat begitu luar biasa.
Itu tidak benar.
Kenapa kalian menuduhku seperti ini?
Aku tidak menuduhmu, Nimas.
Bahkan kau juga sempat menyerangku.
Apa yang sebenarnya kau rencanakan?
Tunggu dulu, Gusti Ratu.
Apa yang dikatakan oleh Nimas Rara Santang benar.
Nimas Rara Santang melakukan itu.
Nimas Rara Santang tadi siang.
Bersama Syekh Guru mencari Raden Walang Sungsang.
Nimas Rara Santang selalu bersama Syekh Nurjati.
Itu tidak mungkin.
Tidak mungkin Nimas Rara Santang.
Berada di dua tempat yang berbeda.
padahal orang susah
Kenapa kalian semua berkumpul di sini?
Terimalah kematianmu, Kian Santang.
Jurus apa yang dimainkan oleh Paman Jagadwira?
Aku seperti pernah melihatnya.
Jurus apa yang dimainkan oleh Paman Jagadwira?
Aku seperti pernah melihatnya.
Aku akan menang.
Ya, ini adalah jurus yang sama dengan Gentari.
Ini jurus empat pasang.
Aku tahu apa yang harus aku lakukan.

Bantulah aku untuk melawannya.
Kemampuan apa yang dia miliki sebenarnya?
Rai, bangunlah adikku.
Aku tidak mau kehilanganmu, Rai.
Apa yang kau lakukan?
Jaga Dewa Batara.
Bangun, adikku.
Aku benar-benar sungguh sangat begitu menyesal.
Raka kenapa begitu tega memukuliku?
Tega sekali kau, Raka.
Sungguh dirimu adikku yang sangat begitu luar biasa.
Terima kasih, Rai.
Terima kasih, adikku.
Terima kasih, terima kasih, Rai.
Aku sangat begitu menyayangimu, Rai.
Terima kasih, Rai.
Kamu sudah memaafkanku.
Aku sangat rindu kepadamu, Rai.
Kau benar-benar tuli, Raka.
Dia benar-benar mewarisi mata Rangga Soka yang istimewa.
Dia bisa meniru jurusku.
Apa boleh buat.
Aku terpaksa menggunakan jurus Cakra Manggilingan.
Aku menciptakan jurus ini.
Khusus untuk menghadapi Mata Rangga Soka.
Jurus yang sama.
Yang ditunjukkan oleh Rai Surawisesa kepada aku tempoh hari.
Aku harus berhati-hati.
Membuat mataku silau.
Ajian tapak dewa harimaumu sungguh luar biasa, Gusti Siliwangi. Jurusku bisa kau kalahkan dengan sempurna.
Ajian Komargeni milikmu juga sangat luar biasa.
Tidak bisa aku bayangkan apa yang akan terjadi jika ajian milikmu itu mengenai orang yang tidak mempunyai ilmu kanuragan yang mumpuni.
Aku akan menyalurkan tenaga dalamku untukmu.
Gusti tidak usah berusaha keras untuk menolongku.
Aku akan mati.
Aku sungguh minta maaf.